Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Provinsi Hubei, Tiongkok, sudah ada Reza Alda Putra, warga negara Indonesia di sana.
Reza, selamat sore waktu Jakarta.
Selamat sore, Kak.
Reza, dibandingkan dengan kita mundur ke 2 bulan lalu saat Hubei masih di karantina, kondisi saat ini sekarang seperti apa di sana?
Untuk saat ini yang pasti sudah mulai lebih ramai.
Bahkan toko-toko sudah banyak yang mulai buka dan kita sudah diperbolehkan untuk keluar dari lingkungan kampus.
Oke, jadi selama karantina Reza berada di kampus?
Iya, di dalam lingkungan kampus kita dilarang untuk keluar dari lingkungan kampus.
Oke, ketika karantina dan sekarang apa perbedaan keluar masuk kampus yang terasa oleh Reza?
Yang pasti akses keluar masuk lebih dipermudah untuk sekarang daripada kemarin. Kemarin.
Kemarin benar-benar semua pintu akses masuk diblokir dengan papan besar gitu.
Dan sekarang sudah mulai dilepas, sudah mulai dibuka kembali akses keluar masuk dalam kampus.
Oke, bagaimana pihak kampus menyampaikan kepada para mahasiswanya yang tinggal di dalam bahwa hari ini atau masa ini sudah boleh beraktivitas kembali?
Waktu itu cuma diberitahu bahwa dari tanggal 3 hari yang lalu kok nggak salah.
Itu kita diberitahu kita dari mulai diperbolehkan keluar kampus, tapi dengan catatan untuk membawa surat izin dari kampus.
Itu ditunjukkan ke petugas keamanan.
Membawa surat izin dari kampus artinya harus ada tujuannya jika keluar, begitu ya Reza?
Ya, kalau nggak ada tujuan yang jelas tetap tidak boleh keluar.
Oke, nah biasanya aktivitas apa yang diperbolehkan?
Untuk keluar kampus?
Untuk belanja kebutuhan sehari-hari itu masih diperbolehkan.
Berbelanja di supermarket itu dibolehkan.
Terus untuk mengambil kiriman gitu juga bisa.
Paket itu juga diperbolehkan.
Oke, nah selama masa lockdown WNI yang masih di sana menerima bantuan logistik kah?
Menerima ada bentuk uang sih dari KBRI.
Dalam bentuk uang artinya.
Apa kita di.
Karena kan pengiriman susah untuk kemarin, jadi kita diberi dalam bentuk uang untuk belanja sendiri.
Oke, nah sekarang sudah bantuan itu terhenti atau seperti apa ketika dikatakan bahwa mahasiswa boleh keluar dari kampus?
Belum tahu sih untuk kelanjutannya, soalnya belum dikabari juga sama pihak KBRI untuk ke depannya.
Oke, aktivitas belajar mengajar.
Di Wuhan seperti apa, Reza?
Sampai sekarang tetap masih online sampai sekarang.
Rindu untuk bertemu dengan teman-teman melakukan kegiatan aktivitas belajar mengajar di kelas?
Pasti sih kalau itu.
Lebih enak di kelas daripada online.
Lebih enak di kelas ya.
Reza, kalau Reza melihat kondisi di Indonesia sekarang yang mungkin apa namanya?
Lagi cukup tinggi begitu dan mungkin kita masih belum tahu kapan ini akan berhenti.
Reza masih berharap untuk pulang ke tanah air kah?
Kalau dengan kondisi seperti ini enggak sih.
Sudah pasrah aja siap apa yang terjadi diikutin, dilakukan.
Dari pemerintah Indonesia dipulangkan ya ikut pulang.
Kalau nggak emang tidak diperkenankan untuk pulang ya tetap stay di sini.
Apa pun yang terjadi kita terima.
Bagaimana komunikasi dengan keluarga, Reza?
Tetap lancar sih kalau komunikasi.
Tidak ada hambatan.
Tidak ada informasi-informasi yang mengkhawatirkan?
Nggak ada sih.
Nggak ada ya.
Baik, Reza, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Tetap jaga kesehatan di Wuhan ya.